Saudara, 2 minggu jelang Lebaran, Pasar Tanah Abang kian ramai diserbu pengunjung yang berburu baju Lebaran.
Para pedagang pun menyiapkan lebih banyak stok demi memenuhi permintaan pembeli.
Berikut laporan jurnalis Kompas TV, Abel Insani dan juru kamera Bodia Vimala untuk Anda.
Saudara, kayaknya jadi satu pilihan tepat ketika Anda ingin persiapan Lebaran Idul Fitri dan pengen pakai baju apa nih?
Saya saat ini sedang ada di Tanah Abang. Ramai sekali dan saya pengen banget untuk beli banyak baju di sini.
Ini ada salah satu toko yang rame banget nih. Saya mau tanya-tanya langsung dengan para pedagangnya.
Bu Cynthia, ini gimana nih persiapan? Kan Indo mau Lebaran nih, ini persiapannya gimana dari pedagang sendiri?
Ya persiapannya mau stok barang banyak-banyak aja gitu, supaya banyak orang beli juga gitu.
Yang lagi viral nih set hijab juga.
Model terbaru semua, kita bikin sendiri, konveksi juga sendiri.
Ini kan udah menjelang Lebaran gitu ya, udah di pertengahan Ramadan, ini gimana nih omsetnya, udah naik atau masih standar atau gimana?
Oke, baik. Berarti untuk omset sudah mulai naik.
Paling ramai itu di Hamin berapa sih sebenarnya?
Pas Hamin menjelang udah mulai.
Udah mulai ramai, tapi yang paling ramai gitu.
Terima kasih Bu Cynthia atas waktunya bersama Kompas TV.
Selamat berjualan kembali, semoga laris.
Saya juga kayaknya tertarik banget nih untuk ngeliat-ngeliat ya. Nanti saya lihat-lihat.
Nah, saudara, itu dia salah satu pedagang yang sudah mempersiapkan nanti akan nyetok lebih banyak pada saat H-3 untuk Lebaran.
Karena memang kalau saya lihat di sini juga modelnya bagus-bagus, saya juga kepengen beli.
Dan ternyata untuk H-3 nanti adalah puncak dari para pembeli untuk membeli atau pusat dari keramaian di Pasar Tanah Abang untuk persiapan Lebaran Idul Fitri mendatang.
Abel Insani, Bodia Vimala, Kompas TV, Jakarta.